Kemudian karena ada uang di situ, pada saat itu uang tersebut langsung dibawa juga oleh si tersangka.
Polisi mengungkap motif pembunuhan perempuan dalam koper di kawasan Cikarang Barat.
Polisi menyebut pelaku emosi karena korban minta dinikahi pelaku.
Hingga keduanya cekcok dan pelaku menganiaya korban hingga tewas.
Motif daripada tersangka melakukan pembunuhan ini disebabkan karena tersangka tidak terima.
Ataupun tersinggung dengan perkataan korban yang meminta pertanggungjawaban untuk dinikahin.
Sehingga membuat tersangka sakit hati dan melakukan pembunuhan.
Tak hanya motif asmara dalam kasus pembunuhan perempuan dalam koper, tetapi juga ada motif ekonomi.
Polisi bilang pelaku mengetahui korban membawa sejumlah uang sehingga usai menghabisi nyawa korban,
Pelaku langsung mengambil uang korban untuk membeli dua buah koper, membayar hotel, dan membeli tiket pesawat.
Setelah berhasil menangkap pelaku di Palembang, polisi menyita sejumlah barang bukti.
Dan sejumlah uang yang dikirimkan pelaku kepada ibunya sebesar 36 juta rupiah.
Barang bukti uang yang kita sita itu sebesar 36 juta.
Dari 43 juta yang diambil oleh tersangka kepada korban.
Karena tersangka sudah memakai, yaitu menyewa Grab, membayar hotel, membeli koper dua kali karena koper pertama tidak muat.
Koper kedua yang baru muat yang besar.
Setelah itu beli tiket pesawat, habis itu mentransfer ke ibunya dan lain-lain.
Jadi total uang yang bisa kita sita itu hanya 36 juta.
Suami korban berharap pelaku mendapat hukuman yang berat dan dijerat pasal pembunuhan berencana.
Karena ini yang saya ikuti ini udah si pelaku.
Kedua, dia sangat biadab lah.
Polisi menjerat pelaku dengan pasal 338 KUHP tentang pembunuhan dengan ancaman pidana 15 tahun penjara.
Tim Liputan, Kompas TV.
Polisi menyebut setelah membunuh dan membuang jasad korban ke Kalimantan.
Malang, tersangka Arif langsung memesan tiket pesawat ke Palembang, Sumatera Selatan.
Tersangka ke Palembang untuk melakukan resepsi pernikahan dengan istrinya yang seharusnya berlangsung 5 Mei nanti.
Polisi menyelidiki apakah motif pelaku menghindari atau menghadiri acara resepsi digunakan tersangka sebagai alibi untuk menutupi kejahatan atau tidak.
Ketika ke Palembang tersebut.
Tersangka dengan istrinya yang sudah melakukan akad nikah.
Ini akan melangsungkan resepsi pernikahan pada tanggal 5 Mei.
Jadi kami sampaikan bahwa ke Palembang itu dalam rangka salah satunya untuk menghadiri resepsi yang akan dilakukan.